Presiden Joko Widodo mengaku telah menghubungi dan berbicara langsung dengan Presiden FIFA Gianni Infantino pada Senin lalu membahas tragedi Kanjuruhan.
Jokowi menyebut segala keputusan terkait ancaman sanksi FIFA merupakan kewenangan FIFA.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo setelah upacara HUT TNI di Istana Negara Jakarta Rabu pagi.
Menurut Jokowi, dalam komunikasi dengan Infantino, keduanya banyak membahas terkait tragedi Kanjuruhan yang menewaskan 131 orang.
Jokowi menjelaskan apa pun keputusan mengenai sepak bola Indonesia hingga Piala Dunia U20 2023 adalah kewenangan FIFA.
Jokowi juga bertolak hari ini ke Malang menemui dan memberi santunan kepada keluarga korban.
Hari Senin malam saya telah bertelpon langsung, berbicara langsung dengan Presiden FIFA, Presiden Gianni Infantino.
Berbicara banyak mengenai tragedi di Stadion Kanjuruhan, Malang, dan juga berbicara mengenai FIFA Under 20.
Berbicara banyak, tetapi keputusan apa pun adalah kewenangan di FIFA.